Inilah sapi ucul di Rogojampi.
Inilah video amatir milik warga saat seekor sapi berkeliaran dan mengamuk di Jalan Raya Protokol, Kecamatan Rogojampi, Banyuwangi, Jawa Timur pada Rabu pagi.
Sapi yang mengamuk ini diduga lepas dari pemiliknya yang berada di pasar hewan Rogojampi, tidak jauh dari lokasi kejadian.
Warga yang berada di pinggir jalan mencoba menangkap sapi tersebut namun gagal.
Gowa Tabarne, Gowa Tabarne.
Bahkan sapi juga sempat masuk ke dalam toko roti.
Beruntung, petugas parkir yang berjaga di toko roti berhasil mengeluarkan sapi dari dalam toko.
Akibat kejadian ini, warga dan pengguna jalan yang sedang melintas dibuat heboh dan panik.
Setelah hampir satu jam, sapi akhirnya berhasil diamankan pemiliknya dengan dibantu warga dan petugas kepolisian.
Langsung diangkut lur. Ngamukan.
Inilah Abah macan tutul saat dilepas liarkan di kaki Gunung Sawal, Ciamis, Jawa Barat pada 25 Agustus 2020 silam.
Raga Gunung Sawal ini dikembalikan menuju habitatnya dalam kondisi segar bugar.
Di mana sebelumnya Abah ditangkap warga karena bersinggungan dengan manusia usai masuk perkebunan.
Namun sayang, 2 tahun kemudian, sang Raja Gunung Sawal ditemukan mati di kawasan.

Abah ditemukan hanya menyisakan tulang belulang lengkap.
Diperkirakan macan tutul ini mati 3 bulan lalu.
Disinyalir Abah mati karena faktor alam mulai usia atau karena persaingan.
Abah diidentifikasi sudah masuk usia 14 tahun, di mana usia hidup macan tutul di alam liar.
Diduga karena habitatnya terganggu, seekor kuskus masuk ke pemukiman warga di Mamuju, Sulawesi Barat.
Keberadaan mamalia berkantung ini mengundang perhatian warga lantaran terlihat sedang memanjat pohon sambil menggendong bayinya.
Dikonfirmasi pada Rabu siang, warga sempat mengungkapkan dugaan penyebab kuskus tersebut masuk pemukiman karena habitatnya terganggu.
Mengantisipasi terjadinya hal yang tidak diinginkan, warga berinisiatif mengembalikan induk dan bayi kuskus ini ke habitatnya.